Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil kembali mengajukan cuti selama 11 hari untuk terbang ke Swiss.
Surat permohonan cuti sudah diterima oleh Kementerian Dalam Negeri.
Ridwan Kamil mengajukan cuti mulai tanggal 9 hingga 19 Juni 2020.
Mengutip pernyataan dari Kapuspen Kemendagri Beni Irwan dari laman Detik,
Menyatakan bahwa alasan Ridwan Kamil mengajukan cuti adalah sedang berduka.
Seperti yang diketahui bahwa keluarga Gubernur Jawa Barat masih dalam suasana duka setelah putranya Emmeril Kahn Mumtadz atau Eril hilang di Sungai Aare, Bern, Swiss pada 26 Mei 2022 lalu.
Eril kemudian dinyatakan meninggal dunia oleh pihak keluarga RK sepekan setelah hilang.